Partai politik yang lolos ke parlemen mulai memperebutkan kursi Ketua MPR periode 2019.
Selain Golkar dan PKB yang sejak awal mengincar posisi tersebut.
Ternyata Partai Demokrat dan PD Perjuangan juga berminat menduduki kursi MPR 1.
Padahal pemilihan pimpinan MPR berdasarkan sistem paket yang akan dipilih pada sidang paripurna 1 Oktober mendatang.
Fraksi partai politik di parlemen mulai memperebutkan kursi ketua MPR. Sidang Dewan yang kami hormati,
Meski pemilihan melalui sistem paket baru dilakukan 1 Oktober mendatang,
Proses lobi antar fraksi partai mulai gencar dilakukan.
Selain Golkar dan PKB yang berambisi menaruh kadernya di kursi MPR 1.
Ternyata Demokrat, Gerindra.
Dan PDI Perjuangan juga melirik kursi ketua MPR.
Demokrat menyinggung kemesraan dengan PDIP saat pemilu 2019.
Demokrat saat itu menyerahkan kursi ketua MPR kepada PDIP sebagai oposisi di parlemen.
Kini, Demokrat berharap PDIP bersedia mengulang sejarah.
Dengan menyerahkan kursi ketua MPR kepada partai berlambang Mercy.
Kalau saja itu terjadi pengulangan sejarah.
Saya pikir baik untuk bangsa.
Jadi kalau saja ya.
Dan bila teman-teman setuju dan PDIP juga setuju.
Mudah-mudahan kalau saja terjadi ketua DPR-nya adalah PDIP.
Mungkin bagus juga kalau MPR-nya itu dijabat oleh Partai Demokrat.
Sementara PDIP tidak ngotot merebut kursi ketua MPR.
Soal tawaran Demokrat,
PDIP meminta partai tersebut menyodorkan nama yang akan menduduki kursi MPR.
Kualitas tokoh yang dapat mempersatukan semua fraksi akan menentukan paket yang diusung.
Menurut PDIP akan ada tiga sistem paket berbeda pada pemilihan pimpinan MPR periode mendatang.
Tadi saya mengatakan ada tiga kemungkinan.
Kemungkinan yang pertama aklamasi.
Kemungkinan yang kedua adalah tiga paket.
Karena ini dimungkinkan oleh undang-undang ini.
Di mana dalam satu paket itu terdiri dari 3 fraksi DPR dan 2 orang dari DPD.
Kan partainya 9, kan berarti 333 plus 222 dari DPD.
Nah, tapi dua-duanya ini namanya harus berbeda.
Itu sebabnya tata tertibnya, ini tata tertibnya harus diubah dulu.
Karena di tata tertib yang lama namanya masih sama.
Di sisi lain, Gerindra menilai sebaiknya ketua MPR diisi oleh tokoh dari partai oposisi.
Pasalnya, selama 10 tahun kursi MPR 1 selalu ditempati tokoh dari partai oposisi.
Gerindra mengaku siap memperebutkan kursi MPR 1 karena menilai pentingnya Ketua MPR menjaga persatuan kebangsaan.
Jadi pengalaman ya 10 tahun dua periode ini.
Itu ketua MPR itu dijabat oleh oposisi.
Almarhum Taufik Kemas dan Pak Zul ya.
Itu dalam rangka untuk menjaga keseimbangan itu, karena kalau pola ini kita jaga terus ya.
Kemungkinan bahwa Gerindra bisa menjadi ketua MPR itu ya.
Sah-sah saja dan jalan kok 5 tahun dengan partai oposisi yang menjadi ketua MPR.
Ada tiga mekanisme sistem pemilihan yang akan diajukan pada sidang paripurna pemilihan Ketua MPR.
Pertama adalah mekanisme aklamasi.
Kedua, ada 3 paket pimpinan MPR yang berasal dari campuran 9 fraksi dan unsur DPD.
Serta opsi terakhir adalah dua paket berisi mayoritas fraksi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sebagai partai yang berjasa menjadikan PDIP bisa menduduki kursi Ketua MPR pada 2009.
Agaknya Demokrat tidak bisa dikesampingkan sebagai balas jasa PDIP sebagai pemenang pemilu.
Hingar-bingar persaingan kursi Ketua MPR digaungkan oleh banyak partai, namun
Demokrat seakan hilang dari peredaran dari keributan perebutan kekuasaan.
Lalu sejauh mana Demokrat berhasrat untuk menduduki posisi MPR 1?
Dan bagaimana arah politik Demokrat setelah Gerindra merapat?
Kita akan mendiskusikannya bersama Jansen Sitindaon, Ketua DPP Partai Demokrat.
Selamat malam, Bang Jansen.
Ya, malam Eva, selamat malam penonton CNN.
Dan ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani.
Selamat malam, Bang Rey.
Nah, kalau kemudian tadi kita sudah mendengarkan pernyataan Pak Syarif Hasan gitu ya.
Ini kan kalau bisa mengulang 2009 begitu.
Nah, bagaimana kemudian bisa dikaitkan konteksnya dengan situasi politik saat ini, Bang Jansen?
Ya benar. Jadi terkait soal posisi ketua MPR.
Sesungguhnya Partai Demokrat itu bukan menyampaikan ke semua partai.
Khusus itu sebenarnya ke PDIP arahnya.
Jadi 2009 itu kan publik juga tahu.
Kalau partai pemenang ketika itu adalah Partai Demokrat.
Dan Pak SB juga terpilih.
Untuk kedua kalinya jadi presiden begitu.
Tapi ketika itu Pak SBY.
Namanya tidak winner take all begitu.
Tetapi kemudian memberikan kursi ya.
Ketua MPR itu kepada Pak Taufik Kemas.
Dan yang mengurus semuanya itu.
Sehingga kemudian Pak Taufik Kemas itu terpilih secara musyawarah mufakat.
Itu Pak SBY.
ini berbeda dengan dua ribu empat belas
Jadi sejarah dua kali Pak SBY jadi presiden itu.
Partai Demokrat tidak pernah mengambil jabatan ketua MPR.
Di 2004 misalnya.
Waktu itu via voting ya.
Tidak seperti Pak Taufik Kemas terpilih 2009.
Tapi ketika itu diberikan ke Pak Hidayat Nur Wahid.
Waktu itu kan ada koalisi kerakyatan.
Yang mendukung Pak SBY JK.
Kemudian ada koalisi kebangsaan.
Yang mendukung Ibu Mega begitu.
Dari koalisi kerakyatan mendukung Pak SBY itu.
Dinaikkan Pak Hidayat.
Voting melawan Insinyur Sucipto.
Ini salah seorang politisi senior lah.
Almarhum dari Jawa Timur begitu.
Yang menang koalisi kerakyatan.
Hanya dua kursi, hanya dua suara menangnya ketika itu.
Ini membuktikan memang.
Dua kali Pak SBY jadi presiden begitu.
Dua kali Demokrat berkuasa.
Tidak pernah satu kali pun.
Partai Demokrat sebagai partai pemenang.
Mengambil jabatan ketua MPR itu.
Cerita kesejarahan inilah yang kemudian.
Diutarakan oleh Pak Syarif Hasan.
Kalau bisa sejarah kita ulang, ya kan.
Demi menjahit kembali kerukunan Indonesia ini.
Pasca pemilu begitu.
Ya apa yang salah kalau kita coba kan begitu.
Biasanya utang budi di politik itu ya.
Partai Demokrat sudah pernah menyampaikan itu.
Artinya itu seharusnya itu ada utang budi begitu ya.
Dari Partai Demokrat kepada PDIP.
Karena waktu itu menjadikan wakil dari PDIP.
Sebagai ketua MPR begitu?
Iya, karena waktu itu PDIP itu nomor 3.
Bukan juga nomor dua.
Oh, Pak Taufik Kemas itu jadi ketua MPR.
Karena kan ketua DPR-nya.
Sudah Partai Demokrat.
Ketua MPR partai nomor 2 dong.
Waktu itu yang nomor 2 itu adalah Golkar.
Malahan kemudian Golkar yang dijadikan wakil ketua MPR.
Waktu itu atas nama Pak Haryanto Tohari.
Sekarang duta besar itu sekarang.
Jadi seorang aktivis Muhammadiyah ini itu.
Itu murni memang.
Jadi apa namanya itu.
Partai Demokrat, Pak SB.
Saya sadar kemudian ya.
Memberikan posisi ketua MPR itu kepada Pak Taufik Kemas.
Dan Pak Taufik Kemas pun meninggal.
Di jabatan itu.
Inspektur upacaranya pun adalah Pak SBY begitu ya.
Memberangkatkan beliau ke pemakaman begitu dia.
Bang Rey memandang logika yang kemudian disampaikan Bang Jansen ini?
Bisakah kemudian diterapkan pada saat
Situasi politik saat ini?
Oh, kecil sekali kemungkinannya ya.
Karena kalaupun misalnya.
Saya kira sih PDI nggak akan ambil kursi MPR.
Dia akan serahkan kepada partai lain.
Pertanyaannya apakah kepada partai teman koalisi?
Atau partai kepada teman non koalisi.
Nah, kalaupun teman di luar koalisi gitu.
Yang paling dekat adalah kelihatan Gerindra.
Nah, Demokrat agak jauh gitu.
Jangankan ke ketua MPR.
Bahkan masuk mungkin di lingkungan kabinet aja.
Mungkin resistensi mereka sudah cukup tinggi gitu.
Nah, sementara PDI dengan suara yang begitu tinggi.
Tentu punya pengaruh yang cukup kuat.
Untuk mempengaruhi partai partai lain.
Dalam hal ini setidaknya empat atau.
Ya, ada empat partai politik lain yang dalam koalisinya.
Untuk mengatakan apakah akan menerima posisi yang lain atau tidak gitu.
Apalagi sampai jadi ketua MPR.
Mengapa peluangnya begitu kecil untuk Demokrat begitu?
Ya, yang bisa menjelaskan itu ya hubungan yang tidak harmonis memang.
Antara Ibu Mega dengan Pak SBY gitu.
Apa namanya ya, saya kira itu lebih dari.
Tentu ada alasan alasan lain.
Tapi hubungan yang personal itu gitu.
Ada juga partai partai lain yang memang berambisi kuat.
Untuk ikut serta di dalam struktur ini.
Setidaknya ada empat partai politik juga yang menginginkan untuk masuk ke dalam.
Yang itu ada di koalisi Pak Jokowi sekarang ini gitu.
Nah, itu faktor yang keduanya gitu.
Apalagi mereka kemarin sudah buat pernyataan.
Tentang soliditas mereka.
Yang saya pikir itu khususnya berkenaan dengan kemungkinan hadirnya.
Gerindra dalam masuk di dalam unsur pimpinan MPR gitu.
Dan mereka mengatakan solid.
Itu artinya pada tingkat tertentu.
Jangankan ke Demokrat, ke Gerindra saja pun mereka masih mengatakan belum gitu.
Itu persoalan pertama.
Apalagi persoalan kedua.
Menjadi pimpinan MPR gitu.
Nah, pimpinan DPR itu tahapan yang terlalu tinggi juga untuk diminta.
Masuk dalam struktur, masuk dalam unsur pimpinan saja mungkin udah agak sulit.
Berharap menjadi ketua MPR-nya gitu loh.
Menjadi MPR 1 begitu ya?
MPR 1 gitu, jelas masuk.
Ya namanya juga bercita-cita ya kan, itu boleh-boleh saja sih.
Tapi cita-cita kan sebetulnya harusnya didukung dengan langkah-langkah yang memang menuju cita-cita itu.
Begitu ya, Bang Rey.
Ya, itu betul.
Dan tidak sekedar argumen argumen historis gitu loh kira kira kan.
Sebab fakta fakta historis itu pun sebetulnya harus kita runut kembali.
Mengapa misalnya pada saat itu.
Sby merelakan kursi itu dipimpin oleh PDI Perjuangan.
Itu ada penjelasan historis, ada penjelasan konteksnya gitu.
Sehingga begitu saja.
Kursi itu diserahkan kepada PDI Perjuangan dalam ini Pak Taufik Kemas gitu.
Saya kira saat itu yang menonjol itu karena keinginan yang cukup kuat untuk melakukan rekonsiliasi.
Antara Ibu Mega dengan Pak SBY.
Yang memang dirasa Ibu Mega seperti merasa.
Disalib dari belakang.
Sebetulnya peristiwa 2004 kan.
Nah, untuk meredakan ketegangan itu.
Kemudian Pak SBY mengatakan kita akan berikan kursi MPR kepada Pak Taufik Komas.
Tapi memang pada saat yang bersamaan Pak Taufik Kemas di saat yang sama itu.
Memang sudah senior sekali di lingkungan DPR gitu.
Secara personal dia memiliki apalah namanya ya.
Memiliki kewibawaan yang cukup ya untuk memimpin MPR itu.
Sehingga baik timingnya, baik tujuannya.
Tepat untuk dijabat oleh Pak Taufik Kemas.
Oke, ada dua hal yang saya catat.
Calonnya itu sendiri yang memang kita harus lihat juga calonnya Demokrat itu sebenarnya.
ya itu maksud saya
Apakah memang memiliki kualitas seperti Pak Taufik Kemas misalnya.
Dan juga keinginan untuk rekonsiliasi.
Kalau itu datang dari Pak SBY.
Nah, ini apakah memang ada keinginan begitu ya?
Dari Ibu Mega misalnya untuk berrekonsiliasi dengan Pak SBY.
jadi bagaimana pak nyantra
Jadi harus dilihat apa latar belakangnya ya.
Itu kan media bertanya ke Pak Syarif Hasan.
Pak Sarip, ini kok Demokrat adem-adem saja.
Semua partai ini bulog gondang dia udah bahas ketua MPR.
Bulog T. Kumar bahasa ketua MPR begitu.
Ini kok Demokrat diam-diam saja. Latar.
Dengan latar belakang pertanyaan inilah kemudian Pak Syarif Hasan menjawab.
Kalau soal jabatan ketua MPR, walaupun hari ini Partai Demokrat dalam tanda kutip.
Dalam posisi partai menengah begitu.
Kami juga punya kesempatan.
dua ribu sembilan itu semua orang juga mengatakan
Nggak mungkin lah itu Pak SB atau Partai Demokrat akan menjadikan begitu.
Entah siapa pun itulah.
Kader dari PDIP menjadi ketua MPR begitu. Kalau
Kalau jabatan wakil ketua masih oke lah begitu.
Tapi menjadi ketua MPR begitu.
Nah, tapi faktanya kan terjadi.
Dan itu musyawarah mufakat.
Bahkan ketika itu rapat di Cikeas.
Saya bertanya langsung ke Pak SBY terkait ini.
Baru 3 hari lalu.
Ketua-ketua partai itu kaget.
Ini Pak SBY serius katanya.
Ditanya lagi, ini Bapak serius?
Dan kemudian itu yang terjadi. Gitu.
Waktu itu Pak SB mengatakan.
Jangan lagi kemudian terjadi seperti kejadian 2004.
Di mana harus melalui mekanisme voting.
Sekelas Pak Taufik ini seperti disampaikan Bang Ray tadi ini kan sudah tokoh kan.
Kalau kemudian di voting kalah kan malu benar.
Itu makanya kemudian di set sejak awal itu.
Jadi semua partai yang mengusung dan mendukung Pak SBY di 2009 itu.
Yang mendukung Pak Taufik Kemas.
Hanya satu saja partai yang tidak mendukung ketika itu.
Mereka ingin memajukan paket sendiri PKS.
Walaupun akhirnya tidak cukup begitu.
Sehingga kemudian ketika itu hanya satu calon saja, Pak Taufik Kemas.
bang jansa tapi tadi secara
Jadi di politik ini maksud saya tidak ada yang tidak mungkin.
Yang kedua sedikit sebelum ke Bang Rey.
Selain PDIP ya.
Yang partainya cukup besar.
Yaitu melalui Pak Taufik Kemas menjadi ketua MPR.
Sebelum-sebelumnya itu partai menengah semuanya.
Pak Hidayat Nur Wahid, PKS.
Suara di bawah 50 kursi itu.
Atau yang sekarang misalnya PAN.
Suara di bawah 50 kursi begitu.
Jadi di politik ini semua kemungkinan itu bisa saja terjadi. Begitu.
Tapi kan kemudian tadi disampaikan Bang Rey.
Ada latar belakang begitu yang menyebabkan.
Ada penjelasannya begitu ya?
Yang kemudian ingin memperbaiki hubungan.
rekonsiliasi dan lain sebagainya
Pak Zulhas sekarang ini.
Pak Zulhas ini kan mendapat kesempatan menjadi ketua MPR.
Karena didukung oleh dua pihak.
Satu segi dia punya saham di.
Bukan saham ya.
Dia punya orang di kabinet.
Dan Pak Jokowi saat itu berkepentingan juga.
Kan kira kira gitu.
Pak PKS sudah dapat menjadi wakil.
Gerindra sudah dapat menjadi ketua gitu.
Dan orang mereka menjadi nomor tiga.
Dan tentu berpindah ke.
Ke MPR nya didapatkan oleh Pak Zulhas.
Jadi di koalisi mereka itu pembagiannya seperti itu.
Itulah kira-kira.
Jadi maksud saya.
Mesti ada konteksnya.
Jadi nggak bisa dipersamakan begitu saja gitu.
Nah, sekarang tentu harus kita kaji konteks ini.
Dalam konteks apa misalnya?
Demokrat memungkinkan bisa masuk ke sana.
Meskipun saya setuju.
Tidak ada yang tidak mungkin.
Mungkin atau tidak.
Itu kan bisa kita ukur.
Apakah ada dukungan politiknya?
Kedua, apakah ada.
Kalaupun ada dukungan politiknya.
Berasal dari mana dukungan politik itu?
Apakah dukungan politik itu signifikan atau tidak?
Apakah misalnya tokohnya itu
Tokoh yang cukup dihormati oleh semua partai-partai.
Gitu loh kira-kira.
Sehingga ada semacam komitmen tak terucapkan.
Bahwa orang ini harus jangan sampai kita permalukan.
Misalnya kan begitu dan seterusnya.
Nah, kalau dilihat ini semua.
Saya tidak menemukan ini gitu maksud saya.
Oleh karena itulah.
Meskipun kemungkinan selalu terbuka.
Tapi kemungkinan yang diandaikan.
Kalau dilihat faktor faktor yang kita sebut sebagai konteks ini.
Kita nggak temukan itu gitu. Oke. Sederhana saja. Iya, tidak ditemukan karena memang juga adem-adem saja begitu kan, Bang Jansen. Begini, sederhana saja. Begini. Dilanjutkan setelah jeda. Kita akan kembali sesaat lagi. Tetap bersama kami di Layar Demokrasi. Baik, Bang Jansen, silakan dijawab. Jadi kan sebetulnya kan jelas begitu ya. Tadi Bang Rey menjelaskan gitu. Soal kandidat. Siapa, kandidatnya juga siapa. Begini, apa kandidat dari partai-partai yang diajukan oleh teman-teman kita, ya itu juga biasa-biasa saja. Cak Imin begitu.
Misalnya wakil ketua MPR sekarang, apa siapa namanya? Basarah. Pak Ahmad Basarah misalnya. Biasa-biasa saja juga semuanya. Bahkan dari
karena memang adem adem saja begitu kan

Kemudian apa namanya itu soal kandidat begitu. Kandidat yang ada di
Internal Partai Demokrat ini juga tidak kalah dengan kandidat yang diajukan oleh teman-teman dari partai yang lain. Memang timbangannya Pak Syarif.
Rendah misalnya dari Pak Ahmad Basara kan enggak. Iya, itu. Kan enggak. Malahan saya melihat begini. Justru masalah.
Malahan karena semua kandidat ini biasa-biasa saja begitu ya.
Malah saya melihatnya begini.
Bagi Partai Demokrat ya.
MPR ini lembaga penting.
Saya agak menolak kemudian pernyataan.
Beberapa pengamat kemarin yang mengatakan.
Oh, rebutan jabatan ketua MPR.
Itu hanya sekedar untuk gengsi saja.
Itu nggak benar.
Bagi Partai Demokrat, jabatan ketua MPR ini penting.
Dia bukan hanya sekedar ya.
Mensosialisasikan empat pilar yang dikenal publik begitu.
Atau melantik presiden, wakil presiden terpilih begitu.
Bukan hanya itu, tapi merubah undang-undang dasar.
Menetapkan undang undang dasar baru itu kewenangan MPR.
Jika negara dalam keadaan darurat, misalnya lah presiden atau wakil presiden.
Mangkat. Untuk mengisi kekosongan itu MPR.
Belum lagi soal-soal pemakzulan, kan begitu.
Jadi lembaga MPR ini memang di situasi yang tidak normal begitu.
Penting sekali perannya.
Memang 5 tahun ini kan negara kita normal.
Itu makanya tidak terlalu kelihatan peran MPR.
Itu makanya bagusnya memang di lembaga yang paling tua di Indonesia.
Ini salah satu lembaga tinggi paling tua di Indonesia ini.
Harus diisi oleh partai yang pernah punya pengalaman memimpin pemerintahan.
Sehingga kemudian dia paham benar ini.
Arti dan fungsi peran lembaga MPR ini.
Dan itu tidak banyak.
Dan itu tidak banyak. Salah satu partai yang kemudian pernah mengelola kekuasaan.
Dan mengerti benar vitalnya lembaga MPR.
Di tengah kemudian ya, semua kandidat yang lain biasa-biasa saja.
Kalau kemudian kita pakai ukuran misalnya Pak Taufik Kemas itu kelasnya sudah pandito.
Sedangkan MPR ini kan politiknya bukan lagi politik apa namanya itu praktis seperti DPR.
Tapi politik pandito kan, politik kebijaksanaan kan.
Jadi kalau misalnya kandidatnya rata-ratanya semuanya.
Ya mari kita cari partai yang memang pernah punya pengalaman mengelola pemerintahan begitu. Oke.
Karena dengan punya pengalaman seperti itu.
Tentu kebijaksanaannya itu juga kan akan turun ke dia kan.
Seperti kami misalnya ketua umumnya Pak SBY.
Siapa kemudian yang berani mengatakan Pak SB ini posisi politiknya hari ini?
Tidak negarawan atau pandito.
Kan begitu dia.
Sudah sangat berpengalaman.
Apa ada kemudian niatan seperti orang Pak SBY ini misalnya?
Untuk menurunkan pemerintahan yang sah kan nggak ada dia ini.
Malahan posisi MPR itu betul-betul.
Ah, kan.
Itu Pak SBY nya.
Kan ketua partai kan.
Sama seperti misalnya Pak Taufik Kemas.
Di belakang.
Kalau Pak Taufik Kemas sebelumnya biasa-biasa.
Mungkin kalau Pak SBY tokohnya mungkin. Oh, itu nggak mungkin lah. Sudah pasti.
Itu nggak mungkin lah.
Jadi masalah.
Masalahnya justru karena semuanya sama.
Karena masalahnya semuanya sama.
Kita tidak melihat keunggulan Demokratnya.
Nah, itu bedanya dengan Pak Kemas saat itu.
Pak Taufik Kemas itu secara ketokohan.
Ya kan, dia seperti melampaui politisi politisi yang lain.
Tapi kalau.
Kualifikasi dari orang yang diseluruhkan oleh Demokrat juga sama dengan yang ada sekarang.
Di DPR itu.
Ya potensi orang ini jauh lebih tinggi dibandingkan Demokrat sendiri.
Kecuali ketokohan orang Demokrat ini melampaui.
Soal berapa melampauinya ini urusan kedua kan.
Tapi melampaui setidaknya tokoh tokoh yang sekarang bermunculan namanya.
Sebagai bakal pimpinan DPR atau sebagai bakal ketua MPR gitu.
Karena memang posisi Demokrat kalau menurut Bang Rey misalnya.
Pak Jokowi akhirnya memberikan kursi ini ke Demokrat misalnya.
Menguntungkankahnya untuk pemerintahan ke depan?
Saya belum bisa menganalisis karena nggak kepikir juga bahwa ini kan ke Demokrat.
Yang paling mungkin bagi saya itu adalah Gerindra.
Karena yang sudah bertemu dengan Gerindra.
Pak Jokowi mengajak secara terus terang kan.
Bantu kita gitu.
Kemudian dijawab oleh Pak Prabowo.
Ya tentu semampu kami akan kami bantu jika diperlukan dan seterusnya.
Lalu ada pertemuan Teku Umar setelah itu gitu ya.
Marak perdebatan soal apa namanya ya, oh, diskusi lah tentang siapa yang menduduki apa gitu.
Meskipun tensinya saya pikir agak berkurang sore ini.
Manakala Pak Jokowi mengatakan bahwa kekuatan koalisi yang sekarang sudah cukup.
Itu artinya makin menutup kemungkinan.
Jangankan ke Demokrat yang menurut saya.
Mungkin yang kedua, yang ketiga pilihannya gitu.
Yang nomor satu pun yang Gerindra.
Pak Jokowi sudah menyatakan sore ini.
Bahwa kekuatan yang sekarang ini sudah cukup untuk pemerintahan gitu.
Jadi dukungan politiknya kelihatan agak jauh.
Dukungan personifikasinya juga tidak terlihat.
Dukungan situasinya juga tidak muncul gitu loh.
Nah, mungkin salah satu argumennya nggak ada lain.
Kecuali alasan historis itu.
Kelihatannya masih belum bisa diandalkan begitu ya.
Ya tentu saja sangat sulit bisa diandalkan kalau itu.
Tapi kalau kemudian melihat gestur politik Gerindra yang cukup dinamis begitu ya.
Di mata Demokrat sendiri seperti apa?
Karena kan kalau kita bicara gestur politik yang sedikit bergerak mendekat ke koalisi Jokowi.
Itu kan sebetulnya Demokrat ya yang kita lihat di awal-awal.
Tapi di belakang justru.
Itu konteksnya bacaan orang tidak dalam konteks.
Unsur pimpinan MPR.
Tapi untuk kabinet mungkin.
Itu maksud saya kan.
Kalau kabinet sih saya juga bisa potensinya ada.
Tapi kalau ke MPR.
Gerindra aja resah kok partai partai koalisi gitu.
Faktanya setelah ada isu yang mengatakan Gerindra juga ingin masuk ke MPR.
Empat partai politik pendukung pemerintah lalu rapat dan mengatakan mereka solid.
Nah, solid itu artinya tidak sedang membutuhkan orang lain untuk masuk di dalam kursi MPR gitu.
Apalagi Demokrat yang agak jauh dari situasi.

Makanya yang saya sebut tadi dukungan politiknya nggak terlalu cukup.
Dukungan personnya nggak kelihatan.
Situasinya juga tidak seperti yang terbayangkan.
Dan oleh karena itu saya sih tidak bisa membayang.
Lagi pula begini.
Kursinya juga nggak cukup.
Kalau misalnya mau ya menyelamatkan.
Kan partai koalisi ini tentu saja mau undang orang kalau mau negosiasi dengan dia.
Nah, yang paling mungkin ya undang.
Undang Gerindra masuk ke dalam, kursinya banyak banget.
Nomor dua kan kira-kira gitu ya. Enggak juga. Jadi kalau Cuma
Ini agak rata-ratain semua kursi di.
Semua rata-rata 50 dah.
Demokrat 5 bulan sedikit.
Beda dengan waktu Demokrat 2009.
Itu memang 148 kursi di atas.
Besar sekali.
PDIP sekarang cuma 100.
Justru karena itulah kemudian beda sedikit ini pun jadi penting gitu loh.
Ya, kan kalau saya undang 50 dengan 70, ya saya ambil 70.
Karena selisih saya dengan 50 juga sedikit.
Jadi kalau 50 yang saya undang, saya biarkan yang 70.
Kalau terjadi apa apa tetap kita kalah dibandingkan yang 70.
Kan kira kira gitu.
Itu perhitungan sederhananya.
Kecuali seperti yang disebutkan Lo Johnson tadi.
Saya sendiri udah gede nih.
Saya pilih yang kecil juga nggak ada masalah.
Itu persis seperti Pak SBY misalnya mengambil calon wakil presidennya.
Pak Budiono saat itu ya.
Yang tidak dikenal orang, tidak diperbincangkan orang.
Karena ketokohannya sudah ada dalam dirinya.
Dia nggak perlu lagi tambahan suara.
Tapi kalau ketokohannya kau hanya sampai 50%.
Kau butuh 50% yang lagi.
Kan kira kira gitu.
Karena itu kau cari orang yang paling mungkin mendukung suaramu untuk bisa mencapai 50%.
Bukan cari yang kecil.
Kira-kira gitu. Nah, dari kalkulasi politiknya saja sudah tidak masuk begitu.
Bang Jansen, gestur politiknya juga tidak kelihatan.
Jadi sebetulnya ada keinginan atau tidak sih? Jadi
Jadi begini yang pertama.
Jadi begini ya.
Bicara yang realistis aja.
Jadi begini ya, begini yang pertama ya.
Di politik itu semua kemungkinan bisa terjadi.
Itu yang saya katakan tadi.
Pak Hidayat Nur Wahid itu ya berasal dari partai PKS.
Usia 44 tahun jadi ketua MPR.
Jadi jangan juga apa namanya itu meminorkan posisi orang, Bang Ray.
Itu yang pertama ya.
Jadi semua kemungkinan bisa terjadi.
Sistem pemilihan di MPR itu sistem paket.
Dan kalau melihat ya pergerakan beberapa titik di waktu belakangan ini.
Ada pertemuan Gondang Dia, ada Teku Umar.
Belum lagi ditambah pertemuan pertemuan yang lain-lain ya.
Di hari-hari ke depan ini.
Kelihatannya akan lebih dari satu paket ini.
Dan memang dalam sejarahnya pasca reformasi.
Baru di zaman Pak SBY 2009 lah kemudian pemilihan ketua MPR itu musyawarah mufakat.
Karena memang waktu itu Pak SBY sangat kuat.
Kita lihat nanti Pak Jokowi.
Apakah beliau kemudian mampu mendesain begitu pemilihan ketua MPR ini?
Ya hanya satu paket begitu.
Atau musyawarah mufakat.
Tidak ada paket yang lain.
Kan begitu dia.
Karena kan kita belum juga bertanya ini unsur DPD.
Karena sekarang ini kan harus ada keterwakilan.
Satu wakil ketua itu.
Bukan satu wakil ketua.
Bukan satu wakil ketua.
Tapi satu unsur DPD untuk pimpinan MPR.
Bisa juga ketua MPR.
Karena mereka itu fraksi tersendiri di MPR.
Dengan kekuatan 132 kursi.
Jadi kalau di
Sesungguhnya fraksi yang paling kuat itu adalah fraksi DPD.
Bukan praksi partai-partai begitu.
Jadi yang ketiga kita lihatlah.
Ini kan masih.
Kalau di 2009 itu pemilihan ketua MPR itu di tanggal 3 Oktober.
Di 2014 kemarin tanggal 6 Oktober.
Kalau kita hitung dari titik hari ini.
Maka kan masih 2,5 bulan ke depan.
Kita lihatlah pertemuan-pertemuan 2,5 bulan ke depan.
Jadi artinya terlalu terbuka.
Kita kan mengatakan.
Itu kan bisa diukur gitu loh kira kira.
Anda menang nggak menang itu ketahuan.
Apalagi gesturnya juga tidak kelihatan. Yang kedua, itu is oke.
Saya kan mau bicara yang realistis saja.
Daripada terlalu mengambang dan mengawang kan.
Nah, mungkin saja iya.
Kalau mereka membentuk koalisi sendiri.
Kan masih ada empat partai politik yang lain.
Dan juga ada apa namanya.
Nah, di situ mereka bisa saja.
Menarik atau satu dua partai dari luar.
Untuk masuk ke dalam paket mereka.
Nah, di situ potensi dari Demokrat bisa akan terjadi.
Bukan koalisi satu yang memecah koalisi dua.
Sebaliknya koalisi dua yang memecah koalisi satu.
Dan potensi itu bisa terjadi.
Kalau kemudian di antara lima partai politik.
Di lingkungan koalisi satu ini.
Merasa tidak terakomodir.
Dia bisa nyebrang ke sini.
Oke, tapi realitas politik yang ada.
Kalau kita lihat sekarang.
Ada upaya mendekatkan diri.
Nah, itu dia.
Karena kan memang yang paling.
Kalau ke Pak Jokowi itu kan.
Sekali jalan dapat.
Karena kursinya tinggi sekali gitu.
Asal koalisi Jokowi mengatakan.
Oke, kami dukung.
Kalau ia masuk ke koalisi.
Jadi berjuang untuk meyakinkan koalisi.
Habis itu berjuang lagi di.
Di pemilihan MPR-nya.
Paket ini lolos apa tidak.
Jadi agak berat.
Makanya ya ditembak pertama kali.
Itu pilihan yang realistis.
Tapi kalau kemudian juga mentok ya.
Sampai akhir Juli ini mentok.
Masuk ke minggu pertama Agustus mentok.
Nggak ada salahnya.
Bentuk koalisi baru.
Mungkin bersama dengan Gerindra.
Yang kalau mendengar pernyataan Pak Jokowi sore ini.
Seperti menutup kans untuk Gerindra masuk ke dalam.
Artinya ada potensi kecewa.
Yang begitu tinggi di lingkungan Gerindra.
Itu bisa diambil alih.
Tinggal menarik satu atau dua partai dari koalisi satu.
Jadi masih ada peluang begitu ya.
Yang saya mau katakan itu.
Kita diskusikan yang lebih realistis.
Itu maksud saya.
Bukan mengawang awang masuk ke satu.
Lalu sudah di satu.
Diterima pula sebagai ketua.
Itu kan terlalu mengawang awang.
Bang Jansen setelah jeda.
Kita akan lanjutkan.
Yang menarik di sini juga adalah.
Bagaimana kemudian Bang Jansen
Meskipun tadi Bang Rey mengatakan bolak-balik gitu ya.
Secara kalkulasi realistis itu kan.
Sebetulnya agak jauh begitu.
Tapi memang Bang Jansen tetap.
Ini memang hak.
Partai Demokrat layak gitu.
Segeralah SBY ketemu dengan Prabowo kembali.
Ketemu dengan Bang Zul.
Untuk membicarakan ini.
Sharing power kayak begitu lebih enak.
Syukur-syukur ketika kelihatan ini.
Geliat Demokrat.
Oh, ini udah mulai menyusun kekuatan.
Kita tarik lagi deh.
Jadi harus tarik ulur begitu ya?
Udah politik itu kan.
Kalau kemudian saya harus jawab.
Karena dari tadi kan nggak dikasih kesempatan.
Silakan, silakan Bang Jansen.
Jadi di Indonesia ini biasa terjadi.
Yang mulai duluan itu.
Belum tentu tiba duluan.
Nah, itu dia.
Yang kedua di politik ini.
Semua kemungkinan bisa terjadi.
Itu makanya kita tunggu saja.
Sampai hari H.
Apa yang terjadi?
Sama seperti Pak Maruf Amin.
Siapa yang nyangka akan jadi.
Kemudian terpilih jadi wakil presiden.
Kalau berdasarkan hitungan.
Misalnya dibuka semua YouTube-nya pun.
Nggak pernah dia mengucapkan.
Yang akan diambil Pak Jokowi.
Itu adalah Pak Maruf Amin.
Apalagi kemudian wakil presiden kita.
14 sampai 2000.
dua ribu sembilan belas sampai dua ribu dua puluh empat
Itu Maruf Amin.
Pasti nggak pernah.
Bisik-bisik 5 menit terakhir itu.
Yang kadang menentukan masa depan orang.
Dia in atau out.
Di kementerian juga begitu.
Gadang-gadang 3 bulan sebelumnya.
Menit sebelum kemudian.
Diumumkan ke publik.
Namanya hilang begitu.
Saya ingin menyampaikan begini.
Kalau ngelihat dinamika ya.
Partai-partai politik pendukung Pak Jokowi.
Beberapa minggu terakhir ini.
Di dalam aja.
Dalam tanda kutip.
Untuk pengisian pos jabatan ketua MPR ini.
Sedikit ada keretakan begitu.
Saya dengar-dengar info.
Pertemuan Gondangdia kemarin juga.
Kan salah satunya membahas terkait persoalan.
Posisi jabatan ketua MPR ini kan begitu.
Pertemuan di Tekumar kemarin.
Dengan Ibu Mega juga.
Ada katanya pembicaraan yang arahnya.
Untuk pengisian pos itu juga.
Dua titik pertemuan yang sama-sama.
Membahas masalah yang sama.
Membahas yang sama.
Dan motornya itu adalah.
Partai-partai pendukung Pak Jokowi di
Kita tunggu saja.
Kita tunggu saja.
Jadi kalau kemudian kita vonis terlalu tepat, cepat.
Jadi ini strategi Demokrat begitu ya?
Kita nanti bergerak di saat injury time saja lah.
Saya katakan tadi itu.
Sebenarnya Partai Demokrat sama sekali sebenarnya ya.
Sejak awal itu.
Tidak ingin ikut dalam apa namanya itu.
Gemuruh riuh ya.
Soal soal pengisian pos kementerian.
Atau jabatan ketua MPR ini.
Murni karena wartawan yang bertanya ke Pak Syarif Hasan.
Kami sadar betul.
Kami partai yang sadar.
Posisi partai kami hari ini di posisi menengah.
Jadi namanya partai menengah ini kan harus sadar diri kan.
Harus tahu diri begitu.
Tapi wartawan bertanya.
Ya tentu Pak Syarif Hasan.
Tawa nih yang Iya.
Tentu kemudian Pak Syarif Hasan menjawab kan.
Apa ada peluang Partai Demokrat untuk mengisi jabatan ketua MPR, Pak Syarif?
Kan itu pertanyaannya.
Bukan kemudian pimpinan DPR.
Beliau kemudian berpikir itu mungkin.
Oh, bisa saja itu.
Di 2009 itu PDIP yang nggak pernah diprediksi orang menjadi ketua MPR.
Faktanya bisa kok.
Asal ada kemauan dari pihak pemenang kan begitu.
Tapi yang pasti ya.
Legasi Pak SBY selama dua kali.
Jadi presiden itu adalah.
Tidak pernah sekalipun kami Partai Demokrat.
Mengambil jabatan ketua MPR.
Tidak pernah sekalipun.
Itu selalu kami berikan ke partai yang lain begitu.
Baik itu di dalam internal koalisi.
2004 atau di luar koalisi PDIP.
Yang dalam tanda kutip itu publik melihat.
Ini dua partai yang tidak mungkin pernah ketemu.
Belum lagi apa segala macam bentuk dinamika.
Analisa Ibu Mega dan Pak SBY ini katanya.
Chemistry nggak nyambung lah.
Ini udah bagus sekarang kok.
Udah rukun kok. Udah rukun.
Sudah saling tertawa kok.
Ahy kemarin sudah lebaran ke sana.
Ibas sudah ke sana.
Mbak Puan menerima dengan tangan terbuka.
Bahkan di meja yang sama.
Dengan Pak Prabowo kemarin diterima.
Mas saya juga diterima.
Nanti kita akan lihat bentuknya ya.
Secara konkret dalam kabinet.
Dan juga nanti dalam susunan jabatan.
Tapi saya sebetulnya ingin ini sebagai penutup, Bang Rey.
Mengapa kemudian posisi ketua MPR ini menjadi rebutan begitu ya?
Kalau kemudian kita lihat kan.
Apa namanya, jabatan-jabatan ketua MPR.
Kan sebenarnya tidak terlalu menonjol gitu.
Sebagai penutup, Bang Rey.
Ya karena 2024 ini kan alih generasi ya.
Ini semua calon presiden kita adalah orang baru.
Dan oleh karena itu pada saat yang bersamaan.
Situasi politik kita memunculkan kebutuhan atas popularitas.
Yang berimplikasi kepada elektabilitas gitu.
Nah, di dalam konteks inilah kemudian orang mencari posisi yang paling mungkin.
Ia dikenal oleh publik.
Dan saluran salurannya tentu saja hanya ada di kekuasaan.
Itu ada di.
Satunya di DPR.
Karena DPR ini sudah melalui mekanisme yang sudah diatur undang undang.
Nggak bisa diutak atik lagi.
Yang paling mungkin adalah ketua MPR gitu.
Tinggal di antara mereka ini semua mampu mengkapitalisasi dirinya gitu.
Nah, dan selain berkepentingan kepada person.
Karena sistem pemilu kita sekarang serentak.
Ada hubungan yang cukup erat antara calon presiden dengan elektabilitas partai.
Maka kepentingan partai juga dengan sendirinya masuk di dalam kepentingan yang bersifat individual itu.
Atau kepentingan individual itu dengan sendirinya membawa kepentingan partai politik itu.
Itulah nilai strategisnya gitu.
Sebab tidak ada kesempatan sekarang kepada orang untuk bisa menonjol.
Kecuali melalui mekanisme mekanisme resmi ini.
Di saat di mana kebutuhan terhadap popularitas yang berimplikasi kepada elektabilitas itu.
Sangat diharapkan dalam proses elektoral kita saat ini.
Itulah makna mengapa posisi MPR itu menjadi bahan rebutan.
Di luar yang selama ini memang dia selalu jadi bahan rebutan.
Kan kira kira gitu.
Baiklah, kita akan lihat ya.
Sebetulnya kira-kira bagaimana kemudian nanti apakah Demokrat juga nanti akan bisa mendapatkan posisi.
Tahu terjadi Pak Maruf Amin yang kedua.
Di 5 menit terakhir keputusannya.
Akan lihat sama-sama ya nanti di Oktober.
Bang Rey dan juga Bang Jansen, terima kasih.
terima kasih terima kasih pak
Layar Demokrasi.
Dan tetap bersama kami.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.